Ini program yang sudah direvisi.
Saya baca sebentar.
Cuma setengah kilo.
Jalan kaki aja.
Rudi nggak ada.
Di tempat saya nggak aman.
Tadi saya didatengin tukang parkir yang lama.
Temennya datang kan?
Jadi ke terminal.
Jadi, lagi di jalan.
Ada Denny juga.
Denny lagi main ke situ?
Dia balik lagi ke sini.
Awas lagi di jalan mau ke sini.
Lagi sibuk urusan percintaan.
Lagi sibuk urusan percintaan.
Udah punya pacar?
Saya udah cerita.
Kemarin juga ada yang ngancam saya.
Tapi orangnya nggak meyakinkan.
Kamu kenapa di sini?
Di tempat saya nggak aman.
Tadi saya didatengin tukang parkir yang lama.
Kalau ada apa-apa.
Saya nggak tahu nomor HP wakil komandan.
Urusan sama tukang parkir.
Gak perlu ke Didu lagi.
Sebelum nyatet nomor HP saya,
Telepon Bang Edi dulu.
Kalau udah dekat kita masuk.
Jangan sampai kita udah masuk.
Udah pesen minuman?
Bang Edi gak jadi datang.
Maaf bang, sudah sampai mana?
Sebentar lagi saya sampai.
Iya bang, terima kasih.
Bang Edi sudah mau sampai.
Katanya kamu sudah punya pacar.
Ini program yang sudah direvisi.
Saya baca sebentar.
Saya bukan pemimpin kalian.
Cuma pemimpin rapat aja.
Kita sedang mengalami hal yang sama.
Seperti lebih dari setahun yang lalu.
Ada yang mau mengambil alih secara paksa.
Bisnis di jalan.
Pasar dan terminal.
Kita harus punya kesepakatan yang sama.